Tiga kota di Jawa Barat, Depok, Bekasi, dan Bandung menjadi wilayah dengan predikat tiga besar dengan kasus aktif tertinggi di Indonesia.
Publik menduga jika ada miskoordinasi serta faktor abai dalam penanganan kasus COVID-19 di wilayah itu.
Konsekuensi logis dari situasi ini tentu pada meningkatnya tingkat keterisian tempat tidur sejumlah rumah sakit.
Serta kebutuhan alkes serta obat-obatan yang digunakan dalam merawat pasien.
Dan bagaimana pekerjaan rumah ini bisa diselesaikan oleh pemerintah daerah Jawa Barat.
Dan serta memastikan predikat tersebut tidak menetap akan dijawab sore ini oleh Wakil Gubernur Jawa Barat,
Uu Ruzhanul Ulum yang sudah tersambung lewat sambungan telepon ya dari luar studio.
Selamat sore, assalamualaikum Pak Wagub.
Assalamualaikum Pak Wagub, selamat sore Pak.
Ya, selamat sore.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sehat Pak Wagub ya?
Oke, Pak Wagub, langsung saja saya ingin konfirmasi beberapa hal ke Anda.
Ini terkait juga dengan data Satgas Nasional, 3 dari 5 besar kabupaten kota penyumbang kasus aktif di Indonesia.
Ada di daerah Anda di Jawa Barat.
Ada Depok begitu ya, ada Bekasi dan juga Bandung.
Depok ini menyumbang 27 ribuan, Kota Bekasi 22 ribuan, Kota Bandung 15 ribuan.
Ini menjawabnya bagaimana?
Sorotan soal kewilayahan Anda.
Apa yang sebenarnya terjadi, Pak Wagub?
Pak Wagub masih terhubung dengan kita, Pak?
Ya, siap terhubung.
Memang di Jawa Barat, kalau memang melihat secara keseluruhan dengan adanya PPKM ini.
Baik lah ya.
Artinya kasus aktif menurun.
Kemudian juga tingkat kesembuhan meningkat.
Kemudian memang tingkat kematian di Jawa Barat meningkat.
Angka RT juga menurun.
0,65. Bor ini yang dulu sebelum PPKM kita sampai 9.
45%, artinya menurun sangat drastis.
Memang kalau sebelum kemarin ada peningkatan yang sangat drastis.
Bor kita kan 29, 28 gitu seperti itu.
Nah, memang daerah-daerah yang sampai hari ini masih zona merah.
Wilayahnya dari dulu tetap itu itu juga.
Kota Bekasi, Kota Depok, Kabupaten Bekasi juga.
Bogor, Karawang, dan Bandung.
Padahal kalau menurut informasi kan Jakarta ini sudah bagus.
Tetapi kenapa ya daerah yang ada di wilayah perbatasan tetap aja.
Langsung saya tanyakan, apakah kemudian kota-kota tersebut yang itu-itu saja Anda sebutkan.
Artinya tidak sinkron begitu dengan apa yang diinstruksikan dari pusat sampai ke daerah.
Sampai juga turunannya ke kota yang tadi disebutkan Depok, Bekasi, Bandung.
Sehingga ini nggak selesai-selesai.
Apa arahan Anda yang kemudian tidak sinkron soal penanganan?
Ya, kalau menurut informasi yang kami terima, ini kan mobilisasi masyarakat tersebut tinggi.
Urbannya juga tinggi.
Kemudian perbatasan dengan Jakarta.
Kalau kita ketahui Jakarta kan sebelumnya kita bisa melihat di TV dan membaca di koran juga tingkat itunya seperti itu, zona merah.
Tetapi kan informasi yang kami terima hari ini Jakarta sudah membaik.
Bahkan vaksinasi juga sudah sekian persen.
Pak Panglima juga waktu ke Jawa Barat, nakesnya mau digeser ke Jawa Barat.
Karena di Jakarta sudah dianggap selesai, hampir selesai.
Ya, tapi realitanya daerah penyangga masih aja seperti itu.
Karena memang mungkin banyak orang Depok, orang kalau kemarin ya alasannya orang Depok, orang Bogor, orang Bekasi itu selalu.
Mundar Mandir, Jakarta, Jawa Barat.
Pak Wagub kan dulu ingat ya, Pak Gubernur dulu pernah mengatakan akan lebih mengintensifkan koordinasi penanganan COVID-19 ini.
Bahkan dulu sampai berkantor di Depok.
Artinya Anda bisa mengakui bahwa memang penanganan secara keseluruhan dari hulu sampai hilir ini tidak terkoordinasi dengan baik begitu atau bagaimana?
Justru Depok ini kan menjadi skala prioritas.
Misalnya dalam vaksinasi lebih awal.
Kemudian juga diperhatikannya lebih maksimal wilayah wilayah tersebut.
Kemudian juga dengan program-program yang lain.
Tapi bukan berarti kami menganaktirikan kabupaten kota yang lain.
Karena memang realitas seperti itu, ya kayak di Priangan Timur kan tidak terlalu tinggi.
Sekarang di Priangan Timur kayak Kabupaten Tasikmalaya kan sudah level.
Dua. Daerah lain seperti itu.
Artinya kita juga dibedakan penanganan antara.
Daerah tersebut dengan daerah yang lainnya.
Koordinasi kabupaten kota ini Pak Gubernur selalu melakukan koordinasi.
Baik itu koordinasi secara langsung, mengadakan rapat, ataupun koordinasi dengan kebijakan-kebijakan yang dikeluarkan oleh Pak Gubernur melalui surat dan yang lainnya.
Oke, Pak Wagub, sekarang kan kita banyak mendengar bahwa masyarakat mengkonsumsi informasi yang keliru begitu.
Bahwa COVID-19 itu tidak ada.
Vaksinasi itu adalah satu hal kekeliruan begitu.
Kalau Anda melihat dan menilai di wilayah Anda, masyarakatnya seperti apa?
Ya justru saya syukur alhamdulillah ya.
Saya kan ditugas oleh Pak Gubernur.
Beberapa vaksinasi secara massal.
Karena memang di awal Jawa Barat vaksinnya dianggap rendah dibandingkan provinsi lain.
Tapi kalau dilihat jumlah, kita banyak.
Cuma kalau dihitung dengan persentase jumlah penduduk yang 50.

Tapi kan kalau provinsi lain jumlah penduduknya tidak seperti Jawa Barat.
Tapi nggak apa-apa, itu semua menjadikan motivasi bagi kami untuk lebih ngabret lagi kalau kata Pak Gubernur.
Jadi sekarang kami dibantu oleh TNI, dibantu oleh pihak kepolisian, dibantu oleh beberapa anggota DPR RI, dan juga yang lainnya melaksanakan vaksinasi secara massal.
Termasuk di pesantren-pesantren.
Alhamdulillah ini pesertanya selalu membludak.
Kemarin di Garut, di Bekasi, di Cimahi, kemudian di Karawang dan yang lainnya.
Ini saya kan dulu orang Jawa Barat bilang ada ustadz ya atau kiai divaksin itu haram.
Karena terbuat dari barang yang najis. Klarifikasi oleh para ulama, alhamdulillah.
Itu hilang, muncul. Divaksin memadaratkan orang, banyak yang pingsan, banyak yang mati, banyak yang sakit. Kan begitu.
Tapi realitanya hari ini vaksin sangat dibutuhkan, dibuktikan.
Masyarakat sangat peduli, sangat antusias terhadap mereka ingin divaksin.
Oke, kelompok kelompok yang masih tidak percaya dengan situasi seperti saat ini, bagaimana arahan spesifik Anda?
Ya, Pak Gubernur minta bantuan kepada tokoh-tokoh agama, para kiai.
Karena termasuk juga agama yang lain ya, kepada agama yang non muslim.
Nah, karena mungkin kalau dengan bahasa agama, di masjid-masjid, di vihara ataupun di gereja, itu bisa saja menyentuh terhadap hati nurani mereka.
Karena disampaikan oleh bahasa agama. Termasuk juga disampaikan kepada para guru.
Karena anak-anak usia SLTA kan menjadi pilot proyek kami juga.
Kayak kemarin di Garut, kemudian di Kabupaten Bekasi, itu anak-anak SLTA.
Tapi alhamdulillah anak SLTA.
Pun antusias untuk melaksanakan vaksin.
Saya tanya, Anda divaksin keinginan siapa?
Oh, saya keinginan sendiri. Kenapa?
Katanya karena kalau tidak divaksin takut. Takut apa?
Dan juga ada yang ditanya, kenapa divaksin?
Keinginan saya sendiri. Kenapa?
Karena saya pepergian ditanya kartu vaksin.
Nggak ada kartu vaksin, nggak jadi.
Saya bilang alasannya apa saja nggak apa-apa, yang penting kita di.
oke sudah lebih tertib ya pak wago
Oke, sudah lebih tertib ya Pak Wagub.
Saya sekarang menanyakan bagaimana kemudian mitigasi yang Anda siapkan.
Karena implikasi dari kondisi angka yang tinggi ini.
Tentu berpengaruh terhadap keterisian rumah sakit.
Yang juga sekarang masih susah untuk diperoleh.
Apa skenario yang akan Anda lakukan untuk ini?
Ya, pertama Pak Gubernur meminta kepada
Daerah untuk menyediakan isolasi mandiri di tingkat ke RT-an.
Kalau dulu kan isolasi ini di tingkat kabupaten kota.
Sekarang bukan di tingkat kecamatan dan desa lagi, tapi di tingkat ke-RT-an.
Kemudian juga di puskesmas.
Kedua, masa pasien yang sudah mulai sembuh.
Untuk segera meninggalkan rumah sakit.
Isomannya di rumah. Perbaikan kalau sudah CT-nya di atas 30.
Ini bisa meninggalkan rumah sakit.
Jadi rumah sakit sekarang tidak terlalu penuh.
Dan yang kedua, ada pemberian obat gratis dari Pak Gubernur atau dari pemerintah provinsi.
Kepada masyarakat yang diisoman.
Kemudian juga tidak tertutup kemungkinan.
Kan kami juga ada BTT ya, ya tak terduga.
Itu pun akan dialokasikan oleh Pak Gubernur kepada rumah sakit rumah sakit.
Yang membutuhkan hal semacam itu.
Tapi mungkin mekanisme yang harus ditempuh oleh para bupati dan wali kota.
Dalam melaksanakan atau merealisasikan BTT.
Oke, artinya itu Anda klaim sebagai langkah strategis.
Untuk kemudian bisa menyelesaikan PR ini.

Kemudian juga.
Keluar dari predikat sebagai kota yang memiliki.
Urutan tiga besar dari lima daerah penyumbang kasus tertinggi aktif di tanah air.
Baik, terima kasih Pak Wagub sudah bergabung dengan kita sore ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.